Berbagai negara di rumah susun Puspa Agro, Sidoarjo, Jawa Timur untuk mengubah situasi.
Mereka hanya bisa menunggu.
Bertahun-tahun berharap meski tidak ada kepastian kapan dan di mana mereka ditempatkan.
Situasi rumit setelah Trump terpilih sebagai presiden Amerika Serikat.
Trump langsung mengeluarkan kebijakan menutup pintu masuk bagi tujuh warga negara.
Yaitu Irak, Iran, Syria, Somalia, Yaman, Sudan, dan Libya.
Daftar cegah ini termasuk bagi pengungsi.
When he say Donald Trump, like, no more immigrant, really, really, it is so hurtful story. Like me, there are so many.
People who just like me, who waiting this long time, they don't have education, they don't have to be just, they are not.
Country to just prosper their life there. When I hear about this news, really I feel so frustration about this news. It make me.
Little shock, but now I'm strong. We are trying to find some way to save our life. For me, we are just sending message for the UNHCR to find
Situasi semakin rumit ketika pekan lalu.
Trump menghapus kesepakatan pengiriman pengungsi dari Australia ke Amerika Serikat.
Saya diizinkan masuk ke kamar-kamar mereka.
Selama ini mereka sangat tertutup terlebih kepada wartawan.
Even though Afghanistan is not included, but
It, of course, affect.
As I heard that.
America is going to review all.
Wherever they come from, they will.
Review their cases. If it's
jika itu terima mereka akan menerima
Will accept. If no, they will be cancelled.
Bagi Sayed, tidak ada jalan kembali.
Nyawanya terancam setelah dituduh membantu pasukan koalisi melawan Taliban.
Ayah dan saudara laki-lakinya tewas dieksekusi Taliban.
Ia pergi meninggalkan ibu dan beberapa saudarinya yang masih bertahan hidup.
Selain dari negara yang dilarang.
Trump, sebagian pengungsi berasal dari Myanmar, Sri Lanka, dan Pakistan.
Mereka sudah menunggu lebih dari 4 tahun.
Mereka hidup dengan uang saku Rp1.250.000 tiap bulan.
Bantuan dari Organisasi Imigran Internasional.

I lost my car, I can't buy that. If I lost my
Horse I can buy that, but I cannot buy again our village.
Di antara mereka bahkan bunuh diri.
Ada pula yang memilih kabur.
Dalam pemahaman mereka.
Negara Barat telah mengirim peperangan di negeri mereka dan menciptakan pengungsi.
Kini nasib mereka terlunta-lunta ribuan kilometer dari tanah kelahiran.
Menjadi pengungsi bukanlah pilihan mereka.